Ya, fenomena gerhana bulan total atau disebut blood moon terjadi hari ini 8 November 2022.
Dan bisa diamati dari Indonesia.
Kita akan bahas dengan peneliti Pusat Riset Antariksa Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN,
Andi Pangerang Hasanuddin.
Halo, selamat malam Pak Andi.
Selamat malam, Mbak Dea.
Ya, Pak Andi, boleh digambarkan kepada masyarakat.
Apa yang sedang terjadi saat fenomena alam gerhana bulan total atau blood moon ini terjadi?
Baik, terima kasih Mbak Dea. Mohon izin menjelaskan.
Jadi gerhana bulan adalah fenomena astronomis ketika matahari, bumi, dan bulan berada pada satu garis lurus.
Hingga masuk ke dalam bayangan bumi.
Nah, karena gerhana ini adalah gerhana bulan total.
Bayangan bumi yang dimasuki oleh bulan adalah.
Bayangan inti, yaitu.
Bayangan yang berwarna merah kecoklatan.
Sehingga pada saat gerhana bulan nanti.
Saat ini sedang berlangsung.
Akan terlihat berwarna merah kecoklatan.
Pak Andi, berapa ini durasi gerhana bulan total pada hari ini?
Secara global memang.
Untuk durasi parsial.
Selama 3.

Untuk fase totalnya.
Ini kan fenomena alam yang ditunggu.
Membuat masyarakat ini.
Bagaimana dengan periodenya?
Apakah ini pada setiap tahun?
Waktu-waktu tertentu muncul.
Gerhana bulan itu terjadi.
Hingga tiga kali dalam setahun.
Untuk gerhana yang dapat diamati.
Dari tempat yang sama itu.
Dapat disaksikan kembali.
Setelah 3 sampai
Memang gerhana bulan total.
Di Indonesia terakhir.

Gerhana bulan sebagian.
Gerhana bulan penumbra.
Baru 22 ini.
Terjadi bulan total.
Dan setelahnya tidak akan terjadi lagi.
sampai nanti di tahun dua ribu dua puluh lima
Masyarakat ini harus menunggu.
Sampai 3 tahun untuk bisa.
Melihat fenomena alam ini. Nah.
Tapi Pak Andi, ini kan kita tahu juga bahwa.
Kondisi cuaca ini cenderung.
Mendung ya, ada awan-awan.
Gelap di sejumlah wilayah di Indonesia.
Pemantauan ini masih bisa dilakukan.
Dengan mata telanjang begitu oleh masyarakat.
Baik, jadi untuk pemantauan.
Kita menunggu cuaca cerah.
Selesai karena memang masih ada.
Waktu sampai.
Pukul 18.41.
Itu adalah akhir.
Ini sudah akan memasuki fase sebagian.
Dan sebagian ini.
Akan berakhir nanti di pukul.
19.49 waktu Indonesia Barat.
Cuaca masih terhalang mendung.
Tidak bisa disaksikan di tempat tersebut.
Tapi di seluruh
Wilayah Indonesia selama
Tidak ada awan mendung atau
Cuaca mendung ini bisa disaksikan ya Pak?
Dapat disaksikan karena ada.
Rekan saya di Sulawesi Tenggara.
Sementara untuk wilayah lain di
BRIN Biak di Kupang.
Dan BRIN Pontianak masih.
Baik, jadi masyarakat yang ingin.
Bulan total ini harus berdoa ya supaya.
Cerah cuacanya supaya bisa melihat.
Dengan clear. Boleh.
Dilihat dengan mata telanjang atau harus
Untuk gerhana bulan total kali ini.
Dapat melakukan pengaman.
Berbeda dengan gerhana matahari.
Kalau gerhana matahari itu.
Meskipun matahari terhalang oleh.
Ultraviolet yang masuk ke.
Mata itu sangat besar.
Tetapi Tuhan.
Karena cahaya bulan itu hanya dipantulkan.
Dari matahari dan.
Bulan itu masuk ke dalam bayangan.
Bumi, maka bulan hanya akan nampak meredup.
Tanpa harus menggunakan pengaman.
Baik, terakhir, terakhir.
Pak Andi. Pak Andi, ini apa saja?
Fenomena alam yang perlu diwaspadai.
Dengan adanya gerhana bulan total kali ini?
Baik, untuk fenomena yang
Terkait dengan gerhana bulan ini.
Yang pertama adalah.
Adalah surut air laut.
Pada saat gerhana bulan total ini.
Air pasang akan semakin tinggi.
Terjadi pada saat bulan purnama biasa.
Dan pada saat menjelang bulan baru.
Atau munculnya hilal.
Itu menurut
Kemudian kedua adalah.
Bintang yang selama ini.
Pada saat purnama.
Itu akan bersinar lebih.
terang karena bulan lagi redup.
Cuaca itu harus cerah.
Baik, terima kasih.
Baik, silakan, silakan.
Bulan ini sama sekali tidak berkaitan.
Seperti bumi, erupsi vulkanik.
Mempercayai kabar-kabar yang.
Gerhana bulan ini.
Karena untuk gerhana bulan.
Itu sama sekali tidak berkaitan dengan tsunami.
Tempat ini.
Baik, tentunya masyarakat.
Pemandangan gerhana bulan total.
Tapi juga harus memperoleh informasi.
Yang betul, yang benar, yang valid.
Terima kasih informasinya.
Ini adalah peneliti Pusat Riset Antariksa.
Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pada malam hari ini.